Sebuah video kumpulan ibu-ibu pamer uang ramai di media sosial.
Dalam video itu terlihat ibu-ibu bergaya mentereng sedang arisan dengan nilai uang ditaksir mencapai 2,5 miliar rupiah.
Bulan, satu bulan 100 juta.
Pasca viralnya video kegiatan arisan tersebut,
Kantor Wilayah Direktorat Jenderal Pajak Sulawesi Selatan, Barat dan Tenggara DJP Sulsel Bartra.
Langsung menurunkan tim untuk menelusuri pemenuhan kewajiban perpajakan seluruh peserta arisan.
Tim pajak juga akan meminta klarifikasi seluruh peserta arisan yang ada di dalam video. Di Tamalate itu wilayah itu.
Termasuk peserta yang memenangkan undian arisan dan membawa pulang uang tunai senilai 2,5 miliar tersebut.
Sudah lihat dan kegiatan semua.
Macam itu adalah kegiatan rutin di kami.
Sebelum viral kami pun sudah jalan.
Dan ini berkelanjutan.
Ada proses, ada tahapan yang harus dilalui sebelum sampai kepada sebuah kesimpulan mengenai capaian kami.
Apa hasil dari kegiatan pengamatan dan pengawasan yang kami lakukan ini.
Intinya sudah ada tim yang turun, Pak.
Ada, pasti ada.
Sebelumnya akhir pekan lalu,
Beredar video yang menunjukkan arisan ibu-ibu yang memamerkan.
Tumpukan uang pecahan 100 dan 50 ribu rupiah.
Seseorang yang disebut bernama Feni Franz berhasil menjadi pemenang undian.
Dan membawa pulang uang tunai tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.